Berikutnya, Saudara, banjir merendam sebagian wilayah Kabupaten Muaro Jambi.
Jambi sudah selama 4 bulan.
Salah satunya di SD Negeri 134 Kecamatan Taman Raju.
Puluhan siswa terpaksa belajar di tengah banjir.
Bahkan untuk sampai ke sekolah, siswa harus menggunakan perahu.
Suasana banjir di Desa Dusun Muda.
Sudah 4 bulan banjir merendam Sekolah Dasar 134, Kecamatan Taman Rajo, Kabupaten Muaro Jambi, Jambi.
Puluhan siswa terpaksa belajar di ruang kelas yang tergenang air.
Tak heran jika siswa kurang konsentrasi dalam belajar.
Dari video amatir guru ini terlihat, selain ruangan kelas, banjir juga merendam lingkungan sekolah.
Dengan ketinggian air mencapai 1 meter.
Jalan menuju ke sekolah pun terendam.
Sehingga untuk sampai ke sekolah, siswa terpaksa menggunakan perahu.
Namun akibat banjir, hanya siswa kelas tinggi yang sekolah, yakni kelas 4, 5, dan 6.
Sementara siswa kelas rendah atau kelas 1 sampai 3 SD diliburkan.
Kami selaku pendidik sangat cukup prihatin.
Mudah-mudahan ke depannya air ini surut.
Siswa dan guru berharap banjir segera surut sehingga aktivitas belajar di sekolah dapat normal seperti biasa.
Kami sudah 4 bulan sekolah menggunakan perahu.
Jadi harapan ke depannya dalam keadaan begini, apa harapannya?
Biar bisa sekolah seperti biasanya.
Tak hanya sekolah, banjir juga merendam ratusan rumah warga di Kabupaten Muaro Jambi. Tim Liputan, Kompas TV, Jambi.